Ya, pertemuan Jokowi dan Anies Baswedan di sirkuit Formula E menjadi perhatian publik.
Sebagian melihat kehadiran Jokowi adalah bentuk restu terhadap gelaran Formula E.
Namun di sisi lain, datangnya Jokowi juga dinilai memiliki implikasi politik.
Sementara dua fraksi di DPRD DKI Jakarta, PDI Perjuangan dan PSI,
Tetap ngotot dengan interpelasi.
Apakah interpelasi masih relevan pasca kehadiran Presiden Jokowi?
Sejauh mana pertemuan keduanya berdampak terhadap politik nasional?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini dengan beberapa narasumber yang bergabung.
Tapi yang pertama saya akan sapa dulu ada Bang Adi Prayitno.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Dan juga ada Bang Gilbert Simanjuntak, anggota DPRD DKI Jakarta, fraksi PD Perjuangan.
Selamat malam, Bung. Bung Adi.
Baik, kita juga masih menunggu bergabungnya Bang Syarif.
Anggota DPRD DKI Jakarta dari fraksi Partai Gerindra.
Jadi saya mau ke Bang Gilbert dulu.
Kalau kita lihat setelah pertemuan Pak Jokowi kemarin dengan Pak Anies.
Ini kan mendapatkan perhatian publik secara nasional yang cukup besar ya, Bang Gilbert.
Tapi di sisi lain tampaknya PD Perjuangan dan PSI tetap mau menjalankan interpelasi.
Apa alasannya Bang Gilbert, mengapa tetap mau interpelasi?
Padahal banyak yang membaca bahwa kehadiran Jokowi artinya ya.
Formula E memang direstui dan memang akan berjalan.
Baik, terima kasih.
Ini sebenarnya misinterpretasi atau interpretasi yang berlebihan.
Kunjungan presiden itu berbeda halnya dengan presiden.
Karena kunjungan presiden adalah kunjungan kepala negara kepada Formula E.
Untuk melihat seberapa jauh persiapan.
Karena kita tahu biaya yang sudah dikeluarkan.
710 miliar dan itu adalah uang rakyat.
Dan yang kedua, banyak sekali mengandung kekacauan sejak awal direncanakan tidak baik.
Ini mesti dilihat.
Karena kalau tidak kan ini harga diri bangsa dengan mengeluarkan dana.
Dan berbeda halnya, ini dua hal yang berbeda kunjungan presiden dengan dukungan dan intervensi.
Kunjungan presiden tidak ada kaitannya dengan interpelasi.
Karena interpelasi itu adalah hak DPRD.
Dan itu dijamin oleh.
Siapa pun tidak berani mengatakan bahwa dengan izin lalu interpelasi batal.
Tidak ada itu.
Saya kira itu lebihan kalau dikatakan dengan kunjungan lalu semua berubah.
terus ini adalah hal yang berbeda
Bapak Presiden adalah kunjungan untuk melihat seberapa besar persiapan.
Agar bangsa ini tidak dipermalukan.
Karena kemarin dengan MOU yang sudah dibuat di Singapura yang terakhir.
Berubah dari 5 tahun kemudian menjadi 3 tahun.
Sudah dipermalukan oleh Jakpro.
Gubernur sebenarnya yang menugaskan.
Ya, kemudian kita kehilangan banyak.
Jadi tidak ada kaitannya antara interpelasi kunjungan presiden dengan dukungan.
Sama sekali itu unsur-unsur yang terpisah.
Tidak ada kaitannya antara kunjungan presiden dengan interpelasi.
Tapi bukankah kehadiran presiden juga menegaskan bahwa memang Formula E tetap jalan?
Tetap berlangsung, sementara kan interpelasi ini kan juga mempertanyakan penyelenggaraan Formula E itu, Bang Gilbert.
Kemudian Formula E dijalankan, kita juga tidak dalam hal menggagalkan.
Bagaimana sih kok bisa sebegitu besar biaya?
Dan interpelasi bisa saja dikerjakan sesudah perhelatan ini dilakukan.
Sesudah tanggal 4 Juni.
Karena tujuannya kan untuk mempertanyakan berapa besar itu diperoleh uang.
Dan bagaimana kok bisa begitu besar biaya.
Ini nih, Anda mesti melihat bahwa itu adalah uang rakyat.
Dan yang mempertanyakan kan rakyat.
Tidak mungkin 10 juta lebih rakyat Jakarta datang ke kantor gubernur.
Atau ke kantor DPRD mempertanyakan itu.
Ya tentu diwakili oleh rakyat.
Dan itu adalah terjadi secara legal, di mana orang memilih waktu.
Terpilih di sana, bukan orang abal-abal yang mempertanyakan.
Tetapi mendapat legitimasi dari rakyat.
Saya kira semua orang mesti belajar berdemokrasi.
Khususnya gubernur mesti belajar berdemokrasi.
Karena sekarang pun hampir tidak pernah datang ke paripurna.
Ini sama sekali melecehkan ke apa namanya?
Harga diri rakyat sebenarnya.
Tidak mempunyai etika.
Jadi kalau dikatakan ini tidak disetujui oleh presiden.
Tidak ada statement begitu.
Kalau kita lihat pernyataan terakhir dari istana melalui Faldo Maldini.
Dinyatakan bahwa Presiden sejak awal tidak pernah menyatakan mendukung Formula E.
Jadi jangan kemudian berlebihan kita interpretasi begitu.
Oke, oke, menarik Bang Gilbert.
Saya ke Bang Adi Praitno.
Bang Adi Praitno, berlebihan tidak kalau menurut Anda interpretasi?
Bukan interpelasi nih, ini baru interpretasi dari kehadiran presiden.
Ini memang bentuk restu terhadap gelaran Formula E.
Tapi di sisi yang lain kita lihat teman-teman PD Perjuangan dan PSI di DPR DKI.
Tetap mau melanjutkan interpelasi apa pun ceritanya?
Politik itu kan soal klaim ya, Reinhardt.
Jadi siapa yang bisa mengklaim dialah yang sebenarnya akan memenangkan.
Pertarungan secara politik ya.
Tanya soal kehadiran Jokowi yang dianggap meninjau persiapan Formula E.
Itu dianggap sebagai sebuah bentuk dukungan politik terutama bagi para pendukung Anies ya.
Di mana persoalan persoalan interpelasi, kemudian kecurigaan.
Kecurigaan anggaran yang begitu banyak itu seakan akan sirna.
Karena presiden pun merestui, menghadiri gitu ya untuk melihat persiapan sejauh mana.
Formula E ini bisa digelar misalnya di bulan Juni mendatang.
Tapi bagi PDIP misalnya, Jakarta nggak begitu modelnya, itu terlampau berlebihan.
Itu hanya biasa biasa saja yang sebenarnya Jokowi sebagai kepala negara.
Yang juga kebetulan kantornya di Jakarta ingin memastikan bahwa Formula E itu bukan hanya hajatan Anies.
Bukan hanya hajatan di Jakarta, tapi juga menyangkut Indonesia secara umum di mata dunia internasional.
Jadi ada dua fakta politik dan konteks yang berbeda.
Satu sisi Jokowi ingin memastikan semua gelaran Formula E ini aman, damai, dan lancar tentu saja.
Terutama untuk mendapatkan insentif positif dari dunia internasional.
Tapi kalau persoalan kekisruhan tentang pendanaan yang selama ini misalnya digugat oleh teman teman PDIP dan PSI.
Itu adalah hal lain, Reinhardt.
Ini yang sebenarnya terjadi belakangan ya. Sehingga klaim-klaim bahwa Jokowi merestui soal Formula E itu sering kali dibantah.
Oleh teman teman yang selama ini pro dan oposisi terhadap Anies.
Tapi yang paling penting menurut saya adalah poin yang kedua, bahwa kehadiran Jokowi meninjau Formula E ini kan menghilangkan kesan bahwa.
Jokowi hanya menganak emaskan balapan motor yang ada di Mandalika.
Selama ini kan ada kesan bahwa Formula E ini kan dianaktirikan tuh, tidak pernah dibicarakan oleh presiden.
Dengan kunjungan ini justru menegaskan bahwa apa pun judulnya di negara ini, kepala daerah siapa pun yang melakukan perhelatan perhelatan internasional.
Maka butuh sentuhan kepala negara untuk memastikan semuanya itu bisa berjalan dengan lancar.
Di luar itu semua yang paling penting sebenarnya ditunggu oleh publik supaya ya pembelahan publik antara Cebong dan Kadrun ini selesai, Reinhardt.
Ini Pak Jokowi dan Anies saja sudah mesra, Prabowo juga sebagai simbol oposisi 2019 juga mesra dengan Jokowi.
Yang kemudian para netizen ini terbelah ekstrim, memupuk kebencian yang sampai sekarang tidak pernah usai.
Kan begitu yang sebenarnya.
Kalaupun toh Formula E itu sukses, ada Pak Jokowi di situ, ya sudah nikmati aja.
Kalaupun toh ada urusan pilpres 2024, yang suka Anies monggo pilih, yang nggak suka ya sudah pilih yang lain.
Kan begitu saja politik itu.
Ketimbang berkelahi tidak berkesudahan, tidak produktif dan membuat suasana batin kebangsaan kita nggak kondusif sampai sekarang.
Ini yang saya kira menjadi pertimbangan penting soal bagaimana kekisruhan antara pertemuan Jokowi dengan Anies Baswedan ya yang terjadi beberapa hari ini.
Nanti kita bahas lebih jauh lagi Bang Adi Prayitno soal dampak pertemuan ini terhadap politik nasional dalam konteks keterbelahan.
Tapi Anda sepakat tidak bahwa kehadiran Jokowi ini tidak ada kaitannya, tidak ada urusannya dengan interpelasi, artinya interpelasi di DPRD tetap akan berjalan juga.
Meskipun presiden dalam tanda kutip mungkin dianggap merestui gelaran Formula E.
Saya kira saya setuju dengan anggapan bahwa ini tidak ada kaitannya dengan sikap kritis PSI dan PDIP.
Ini dua hal yang berbeda.
Jokowi memastikan sebagai kepala negara mesti memiliki hubungan yang relatif agak baik dengan siapa pun kepala daerahnya.
Sekalipun berbeda secara politik.
Tapi persoalan Formula E yang digugat soal anggaran, soal komitmen fee, ada kecurigaan kecurigaan yang kemudian.
Ini tidak beres, itu persoalan lain.
Jadi kalaupun toh PDIP melakukan interpelasi ke depan, PSI juga begitu, itu tidak ada kaitannya dengan Jokowi yang kemudian meninjau ulang soal Formula E.
Karena pada prinsipnya Formula E ini sampai saat ini kan terlihat bahwa hanya menjadi proyek mercusuar Anies, bukan proyek mercusuar negara dan republik ini.
Kan itu yang saya sebut ada dua fakta politik, dua konteks yang kemudian berbeda yang harus dibaca agak sedikit berbeda juga soal kaitan Jokowi.
Dengan Anies plus sikap oposan yang dilakukan oleh PDIP dan PSI tentunya.
Oke, Bang Gilbert, artinya setelah ini pun interpelasi tetap akan berlangsung, akan tetap dijalankan.
Ini dari sisi PD Perjuangan sudah sejauh mana dinamika interpelasi ini berjalan?
Satu hal yang mungkin juga perlu kita tambah, jangan kemudian diinterpretasikan berlebihan ini dukungan, lalu kalau kemudian gagal.
Lalu kemudian dikatakan bahwa presiden juga ikut gagal begitu.
Kita tidak mau narasi ini berlebihan. Jangan terlalu digeneralisasi atau diinterpolasi.
Bahwa kepala negara datang itu adalah sebuah kewajiban melihat bahwa ini ada sebuah proyek yang begitu menghebohkan, menelan uang rakyat yang begitu besar.
Ketahuan berapa, ya, tetapi kerugian jelas 700 miliar.
Tidak kemudian otomatis dukungan ini kemudian akan membuat ditimpa pusat. Nah.
Soal interpelasi, interpelasi kan sampai sekarang ini masih dalam status diskors.
Tidak ada yang menyatakan interpelasi tidak bisa dijalankan.
Itu adalah hak yang dijamin oleh undang-undang.
Kita sayangkan justru, dan itu kita minta dukungan dari rakyat sebenarnya.
Kita mau mempertanggungjawabkan uang rakyat yang dititipkan ke PMI.
Tapi jangan kemudian ini digunakan oleh Pemda tanpa ada pertanggungjawaban.
Harusnya saudara gubernur yang kemudian harus.
Tadi dalam rapat interpelasi menjelaskan.
Dan itu merupakan panggung buat gubernur sebenarnya.
Bahwa uang itu saya gunakan untuk ini, ini.
Sehingga tidak timbul kecurigaan.
Sampai kemudian harus ditangani KPK.
Nah, bagaimana kelanjutannya ke depan?
Saat ini kan menjelang Idul Fitri.
Tidak mungkin kita melakukan rapat paripurna yang begitu berat dalam hal ini interpelasi dalam waktu singkat.
Karena banyak yang cuti.
Jadi akan kita agendakan tentunya sesudah Idul Fitri.
Persisnya kapan ya tentu melalui Bamus begitu.
Oke, jadi buat Anda pribadi atau buat teman-teman fraksi PDIP di DPRD,
Memaknai kehadiran presiden itu sejauh mana, Bung Gilbert?
Kalau kemudian interpretasinya berlebihan, kalau itu dianggap sebuah restu.
Jadi menurut Anda interpretasinya apa kehadiran presiden itu?
Itu kan sesuatu yang normatif.
Sebuah formalitas.
Emangnya kalau presiden datang ke satu tempat sudah berupa dukungan?
Bisa saja kemudian melihat.
Seberapa jauh ini dilakukan.
Jangan Anda nggak menggunakan 710 miliar tetapi tidak jelas.
Ya kan sah-sah saja gubernur datang ke tempat begitu.
Apalagi beliau bekas gubernur di DKI.
Dan mengetahui persis kelakuan yang menjadi penggantinya begitu.
Sehingga kalau dikatakan kedatangan sebagai bentuk dukungan.
Itu kan interpretasi sepihak.
Seakan-akan kemudian ada semacam dukungan.
Kalau untuk kebaikan bangsa ya tentu baik.
Kita tidak menolak itu.
Tapi kemudian kemarin ada kerusakan ditimbulkan oleh mereka yang.
Lakukan kekerasan pada saat demo kemarin terhadap individu tertentu.
Tetapi bahwa ini kemudian berdampak kebaikan bangsa ya kita setuju.
Tapi dikatakan dukungan ya kita tidak setuju begitu.
Jadi Anda sepakat kalau ini bisa dimaknai seperti yang disampaikan Bang Adi Praitno.
Bahwa ini bisa dimaknai meredakan tensi politik antar para pendukung yang.
Mungkin kerap kali menghadap hadapkan ya.
pak jokowi dan pak anies
Tapi tidak ada urusannya dengan interpelasi sama sekali.
Interpelasi adalah hak anggota dewan.
Tidak bisa mencari.
Dan itu diatur oleh undang-undang.
Siapa pun tidak berhak mencampuri itu.
Dan itu melekat.
Kalau tidak setuju ya silahkan datang di paripurna menyatakan.
Bukan kemudian di restoran di luar.
Ini kan yang tidak elok adalah berbicara di luar.
Bukan di paripurna.
Orang itu kemudian hak rakyat kok.
Kemudian kenapa takut gitu loh.
Jangan kemudian sesudah ada.
Urusan perut kenyang.
Lalu kemudian berbeda sikap.
Itu yang tidak kita setujui.
Bang Adi Praitno, setelah ini menurut Anda
Apakah interpelasi ini justru kehabisan peluru?
Atau justru tidak ada urusannya?
Artinya tetap akan jalan.
Dan Anda melihat memang masih ada peluang untuk.
Melakukan interpelasi Gubernur Anies.
Meskipun tadi Bang Gilbert katakan.
Sesudah Formula E pun tetap bisa dilakukan interpelasi.
Jadi tidak ada urusannya dengan.
Jadi atau tidaknya.
Ajang Formula E ini.
Tapi dijawab nanti Bang Adi.
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Baik, saya ke Bang Adi Praitno.
Bang Adi, sebetulnya kalau kita bicara soal
Wacana interpelasi ini kan sudah.
Sejak tahun lalu ya, 2020.
Berjalan sampai saat ini.
Dan kita belum melihat ada perkembangan.
Selain juga ada penolakan dari
Tapi tetap didukung oleh.
Diusulkan oleh PDIP.
Dan juga PSI.
Nah, setelah pertemuan.
Presiden kemarin dengan Pak Anies.
Kalau menurut Bung Gilbert kan.
Tetap berjalan interpelasinya.
Tapi menurut Anda.
Peluang interpelasi semakin besar.
Atau justru sebaliknya?
Kalau saya melihat.
PDIP dan PSI itu.
Dalam konteks dan kacamata oposisi ya.
Jadi mereka ini akan tetap.
Dan tegak lurus melihat.
Persoalan formula itu.
Penuh gejolak yang sampai saat ini.
Jadi tidak ada urusannya.
Dengan Jokowi yang bersama Anies itu.
Itu tidak ada urusannya.
Karena bagi PDIP lah ya.
Yang cukup banyak itu.
Menjadi persoalan penting.
Formula E sampai sekarang.
Selalu disorot oleh publik.
Bahkan ada pintu KPK masuk di dalamnya.
Jadi ini yang saya sebut.
Sebagai dua konteks dan realitas.
Yang kemudian berbeda, Reinhardt.
Makanya kemudian sampai.
Akhir masa jabatan Anies.
Kalau nggak keliru.
Itu PDIP dan PSI akan terus.
Berupaya menggalang dukungan publik.
Bahwa persoalan Formula E ini.
Penuh dengan kekisruhan gitu ya.
Penuh dengan kecurigaan kecurigaan.
Yang di mana publik juga harus tahu.
Dalam konteks itu.
Tapi kan di luar itu.
Sebenarnya yang jauh lebih menarik.
Adalah soal
Politik yang saya sebut tadi.
Meninjau serta soal persiapan Formula E.
Ini kan nantinya akan ada yang beranggapan.
Bahwa kalau ini sukses.
Ini bukan hanya kerjaan Anies.
Ini bukan hanya kerjaan Jakarta.
Tapi karena ada intervensi dari pemerintah.
Kalau kita melihat kecenderungannya.
Anies belakangan sering.
Program kerjanya yang sudah terwujud.
Ingin pamer lah.
Seperti JSI yang selalu diulang ulang.
Yang dianggap sebagai proyek mercusuar.
yang dianggap sebagai kesuas
Banyak orang yang kemudian menduga.
Kalau Formula E ini sukses.
Maka Anies akan terus menerus.
Ini sebagai ajang pamer.
Yang kemudian akan ditunjukkan.
Kepada publik dan dunia internasional.
Bahwa Anies adalah pemimpin yang.
Bisa bekerja secara nyata.
Tapi dengan hadirnya presiden.
Apakah sudah rampung atau tidak.
Kalau Formula E nanti mendapatkan.
Apresiasi yang cukup luar biasa.
Itu bukan semata mata karena Anies.
Tapi ini tidak terlebih dari totalitas dukungan.
Yang diberikan oleh pemerintah pusat.
Ini kan soal klaim politik.
Nanti soal siapa yang berhak dan sukses.
Mengklaim apakah Formula E itu.
Memang dia mendapatkan apresiasi.
Seperti kasus dalam Mandalika, Reinhardt.
Bahwa kesuksesan Mandalika itu.
Adalah kesuksesan pemerintahan pusat.
Di situ banyak menteri yang selfie.
Kepala daerah yang terafiliasi dengan Jokowi.
Juga saling berdatangan.
Tapi gubernur NTB-nya.
Jarang itu dipuji oleh publik.
Ini yang saya kira memang dalam politik itu.
Sangat kental dengan nuansa klaim mengklaim.
Yang kalau kita melihat kecenderungan belakangan ya.
Itu sudah mulai muncul.
Kenapa misalnya Jokowi mesra dengan Anies hari ini.
Itu dikait kaitkan dengan soal bagaimana Jokowi.
Itu juga akan menitipkan pembangunan Indonesia.
Yang sudah dilakukan selama bertahun tahun oleh Jokowi.
Andai Anies juga ikut tanding di 2024.
Kan ada kesan kalau Anies jadi presiden.
Maka semua proyek mercusuar presiden itu akan di stop.
Seperti IKN itu.
Karena sebelumnya kita lihat.
Jokowi misalnya meresmikan bandara.
Kemudian sebelumnya Jokowi juga datang di Jawa Tengah.
Bersama Ganjar Pranowo di Sragen.
Hari ini di Jakarta bersama Anies Baswedan.
Kok ini ada anasir anasir politik?
Di mana Jokowi dekat belakangan ini.
Dengan tiga tokoh yang selalu memenuhi survei.
Masuk dalam tiga besar.
Asumsi yang dibangun adalah.
Siapa pun nantinya yang bertanding di Pilpres 2024.
Siapa pun yang menang.
Jokowi itu akan menitipkan pembangunan yang sudah dibangun.
Untuk terus dilanjutkan kepada mereka.
Meski pada data statistik yang kita miliki.
Pemilih Jokowi itu nggak mungkin ada yang milih Anies.
Kalau kita bicara tentang
Tafsir tafsir politik yang kemungkinan.
Akan kita lihat dalam pertemuan Jokowi dan Anies.
Sehari dua hari ini.
Kalau saya sebagai orang yang melihat persoalan ini dari jauh.
Selalu berharap ini.
Menjadi momen yang cukup indah di bulan Ramadan.
Para pendukung Jokowi dan Anies.
Cebong dan Kadrun itu.
Sudahlah saling berangkulan.
Bahwa ini adalah bulan suci.
Yang kemudian menjadi penanda.
Semua perkelahian itu tidak ada artinya.
Itu justru memecah belah.
Saatnya kita bersatu.
Nanti tanding ulang lagi di 2024.
Cerita politik berdemokrasi itu.
Pak Jokowi dan Pak Anies kemarin itu.
Hanya sekedar kunjungan kepala negara ya.
Tapi juga ada makna lain.
Ada maksud secara politik yang lain.
Di balik kunjungan itu, Bang Adi?
Kita melihat dari pembicaraan pembicaraan publik.
Sebenarnya memberikan banyak analisa dan tafsir ya.
Sebenarnya Anies itu adalah nasionalis gitu.
Tapi karena dia didukung kelompok Islamis di Jakarta.
Maka kemudian dia disebut sebagai kelompok kelompok yang dekat dengan pihak kanan.
Tapi kemudian dekat dengan Jokowi.
Anies itu adalah sosok yang moderat dan nasionalis.
Itu secara tidak langsung kan orang memberikan tafsir tafsir.
Betapa Anies ini adalah makhluk politik.
Dia bisa saja berubah menjadi siapa pun.
Dekat dengan kelompok kanan.
Dalam konteks itulah kemudian.
Orang berharap berhentilah menghadap hadapkan.
Antara pendukung Jokowi dengan pendukung Anies.
Yang selama ini memang tidak selesai.
Tawuran politiknya, Reinhardt.
Jadi bagi saya ini bukan hanya soal Formula E.
Tapi menyangkut soal bagaimana jalan panjang menuju 2024.
Bagaimana pendukung Anies?
Bagaimana pendukungnya Jokowi.
Ini kemudian melihat ini secara jernih juga bagian dari upaya.
Menuju jalan panjang di 2024 itu.
Dan hal lainnya tentu soal interpelasi menurut saya.
Adalah kerjaan anggota DPRD Jakarta.
Dan itu adalah suatu hal yang juga berbeda.
Jadi PDIP itu dan PSI akan tutup mata.
Nggak peduli di situ ada Jokowi ikut meninjau soal sirkuit.
Mereka tetap melihat bahwa ini ada dugaan dugaan.
Tentang hal hal yang mencurigakan terkait dengan Formula E.
Mulai dari tahapan.
Termasuk semua proses yang ada di dalamnya.
Bahkan sampai tuntas.
Juga akan digugat sebagai proyek mercusuar.
Yang penuh dengan kecurigaan dan kegagalan kegagalan.
Kan gitu kalau kita melihat.
Oke, saya ke Bang Gilbert.
Bang Gilbert, menarik tadi kita mendalami lagi apa yang Bang Adi baca ya.
Jadi kalau sukses ada Pak Jokowi di sana.
Kalau nanti acaranya berjalan sukses.
Kira-kira sikap fraksi PDI Perjuangan di DPRD ini yang mana ini?
Jangan-jangan akan mendukung juga bahwa kan.
Karena ada Pak Jokowi yang ikut turun langsung.
Sehingga Formula E sukses.
Jangan-jangan begitu lagi Bang Gilbert.
Bekerjanya Bung Anies itu sampai tanggal 16 Oktober.
Tadi kan katanya Adi tanggal 12.
Lalu yang kedua.
Apa yang disampaikan Bung Adi itu sebenarnya adalah interpretasi.
Sebuah persepsi data.
Kalau saya menginterpretasikan ya sah-sah saja.
Seperti adanya Bung Adi.
Sah-sah saja menginterpretasikan orang itu interpretasi.
Saya menginterpretasikan justru Bung Anies yang mendekati presiden.
Untuk merangkul pendukung-pendukung presiden ini.
Agar kemudian mencoba merapat.
Sama seperti yang dilakukan oleh Bung Anies mendekati kelompok non muslim.
Kemudian menghilangkan image atau citra yang sudah sempat dia bangun.
Oh, ini seorang yang rasis begitu.
Nah, kalau saya dikatakan menginterpretasi berlebihan ya sah-sah saja.
Semua namanya interpretasi sah-sah saja.
Mereka semua mendekati presiden saat.
Agar mendapatkan dukungan.
Karena melihat presiden sebagai kingmaker.
Jadi jangan dibalik seakan-akan presiden yang mendekati mereka, tidak.
Saya berkata berbeda. Nah.
Kalau saya melihat lebih jauh.
Jangan dikatakan Bung Anies itu nasionalis.
Dalam hal ini saya punya bukti bahwa Anies sendiri mengatakan.
Pada waktu pelantikan bahwa ini saatnya pribumi berkuasa.
Emangnya Pak Ahok dulu bukan pribumi?
Dari mana dasarnya Pak Anies mengatakan dia bukan pribumi?
Kalau Pak Ahok bukan pribumi, ya Pak Anies juga bukan pribumi.
Jadi hal-hal seperti jangan kemudian di eufemisme.
Dilakukan semacam softening.
Mengatakan bahwa Bung Anies itu tidak rasis.
Ya sendiri rasis kok.
Jadi jangan kemudian seakan-akan ini timbul karena masyarakat tidak suka.
Sebenarnya yang terjadi adalah Bung Anies yang menarik musuh ke dia.
Bukan masyarakat yang memusuhi dia.
Persepsi yang kita bangun, yang kita lihat adalah justru Bung Anies sendiri yang membuat permusuhan.
Dengan kelompok-kelompok nasionalis.
Dengan membuat pola kampanye.
Dan kemudian narasi yang dimunculkan.
Kata-kata yang dilontarkan pada waktu pelantikan.
Bahwa kemudian ini terjadi semua.
Ini adalah buah yang kemudian kita harus petik.
Buah dari perbuatan-perbuatan ini.
Kemarin juga kita pikir sudah agak membaiklah.
Nyatanya dengan kasus pemukulan yang kemarin kita lihat di demo itu.
Dan kemudian narasi yang dibangun oleh para demonstran yang memukuli.
Kita melihat bahwa ternyata isu SARA itu masih ada.
Perbedaan paham itu masih ada.
Sampai kemudian berlanjut ke
Ini kan sebenarnya mengagetkan buat kita.
Itu adalah serangan terhadap kebinekaan yang terjadi kemarin.
Serangan terhadap Bhinneka Tunggal Ika.
Lalu bagaimana kalau kemudian kita berbeda pendapat?
Orang kalah aja bisa barbar begitu.
Bagaimana kalau menang?
Apa yang akan mereka lakukan?
Ini yang harus kita sikapi.
Kemudian jangan kemudian eufemisme begini.
Saya tidak begitu setuju.
Lebih bagus kita bedah masalahnya.
Dan kita selesaikan baik-baik.
Yang saya harapkan justru jangan lagi membangun narasi politik nanti dengan isu SARA.
Ini akan sangat meredakan bangsa ini.
Kita membangun ini tahun 28 hanya untuk menghilangkan unsur itu.
Jadi kita bisa gerak bersama-sama merdeka.
Sejak tahun 2000.
Ya kan repot betul membangun negara ini lagi.
Saya kira menyikapi ini dengan dewasa lah.
Jangan terlalu bermanis-manis dengan narasi.
Saya kira realitas saja.
Bang Gilbert, tapi Anda melihat setelah ini tidak serta-merta menyelesaikan keterbelahan soal pendukung Anies dan pendukung Pak Presiden Jokowi begitu, meskipun sudah ada pertemuan?
Tidak serta-merta, tetapi memperlunak.
Saya kira dampaknya.
Saya sangat senang dengan pertemuan ini kalau dinyatakan ya.
Tetapi kalau kemudian apakah kemudian ini akan berkelanjutan?
Tergantung para kontestan nanti apakah memainkan isu SARA.
Saya menduga isu itu akan masih dimainkan karena melihat saya akan dipilih kelompok ini, dan saya akan memainkan isu yang ini di kelompok ini.
Kita bisa melihat dari mulai sekarang sudah terlihat.
Terakhir Bang Adi Praitno.
Tentu harapannya tidak lagi nanti kita dihadapkan dengan kampanye kampanye yang berbau sara.
Tapi ya bisa jadi kemudian mungkin dua pilihan.
Setelah ini apakah ini akan semakin membaik?
Tidak ada lagi isu itu.
Atau justru menjadi bahan lagi yang bisa digoreng lagi untuk masuk ke ranah-ranah yang sifatnya membelah lagi. Nah,
Bagaimana ini ke depan setelah pertemuan Pak Jokowi dan juga Pak Anies ini yang cukup menyita perhatian publik ini, Bang Adi Praitno?
Ya, saya kira soal unsur sara ya kan sudah diatur dalam undang-undang.
Ada sejumlah larangan misalnya tidak boleh menghina suku, agama, dan kelompok golongan tertentu.
Itu haram hukumnya, Reinhardt.
Jadi tanpa dijelaskan oleh kita sekalipun, itu nggak boleh menyinggung unsur-unsur sara yang kemudian provokatif ya.
Saya kan melihat pembicaraan soal netizen hari ini.
Terutama di Twitter yang kemudian melihat Anies ini sebagai makhluk politik.
Dulu adalah pembantunya Jokowi, pernah jadi menteri, adalah sangat nasionalis.
Anies yang berlatar belakang Amerika, kemudian berlatar belakang HMI, kemudian mantan rektor Paramadina.
Semua orang tahu itu punya portfolio pemikiran yang agak ke tengah dan moderat seperti Cak Nur, almarhum Nurholis Majid.
Semua orang tahu.
Tapi ketika masuk dalam pilkada Jakarta, karena hanya demi pertarungan politik.
Anies juga dekat dengan kelompok kelompok kanan yang dianggap cukup islamis itu.
Tapi kemudian ketika melihat kemesraan dengan Jokowi seakan akan tidak ada persoalan.
Anies ini kembali ke hitonya, dia nasionalis kok.
Kan itu pembicaraan orang.
Saya melihat yang bicara ini adalah orang yang selama ini.
Memang. Saya mau.
Memberikan konten-konten positif dan membela.
Itu dimanfaatkan atau memanfaatkan.
Bagi orang yang di luar Anies melihat Anies ya tetap saja adalah pihak yang sering memainkan isu isu sara.
Seperti Pak Gilbert tadi ngomong Anies waktu menang dia bicara tentang pentingnya mie gitu ya untuk diprioritaskan ataupun apa namanya menjadi hal penting di negara dan di Jakarta.
Itu kan dianggap cukup rasis ya bagi orang orang yang selama ini berseberangan dengan Anies Baswedan.
Apa pun judulnya, Reinhardt, bagi saya.
Bicara tentang kebersamaan Anies dengan Jokowi hari ini.
Itu tidak bisa ditafsirkan, tidak bisa interpretasikan hanya melalui satu perspektif.
Pasti banyak varian variannya.
Ada yang mengaitkan dengan 2024.
Ada yang mengaitkan dengan anti soal Formula E.
Ada juga yang mengaitkan ini semacam harapan.
Semoga pembelahan ini bisa selesai.
Tentu di bulan yang penuh rahmat dan penuh berkah bagi umat Islam.
Bulan Ramadan, di mana bulan yang kemudian penuh bermaaf-maafan bagi siapa pun yang disakiti ataupun menyakiti.
Karena Jokowi dan Anies itu adalah makhluk politik yang selama ini selalu dihadap hadapkan.
Tapi tiba tiba kemudian bersama meninjau persiapan soal sirkuit Formula E.
Wajar kalau kemudian tafsirnya banyak lah.
Tapi tidak tahu persis soal tinjauan ini apakah Pak Presiden langsung datang tanpa diminta atau diminta oleh Anies.
Sehingga apakah ini siapa yang kemudian mengklaim justru Anieslah yang sebenarnya butuh ke Jokowi.
Atau Jokowi yang sebenarnya ingin membantu Anies.
Itu bagi kita yang melihat dari jauh gelap gulita.
Karena inilah yang saya sebut bahwa klaim mengklaim dalam politik menjadi penting.
Soal bagaimana sebenarnya memperkuat argumen dan narasi.
Sehingga siapa pun yang menang perkuat narasi, di situlah yang akan memenangkan pertarungan pertarungan opini.
Terutama kalau kita menggunakan teori yang disebut dengan bandwagon effect.
Semakin sering dia menarasikan bahwa ini adalah intervensi pemerintah.
Maka Jokowi akan diuntungkan dalam membangun perspektif dan narasi ini.
Oke, tapi di luar isu soal interpelasi, di luar soal isu politik.
Tapi tentu harapannya adalah setelah pertemuan ini ada dampak yang positif terhadap politik nasional.
Meredakan, melunakkan keterbelahan yang sempat terjadi yang menghadap-hadapkan antara Pak Jokowi dan juga Pak Anies.
Mari kita akan lihat ke depan bagaimana ini akan dinamikanya akan berjalan.
Karena pasti akan masih banyak lagi momen-momen politik yang menarik untuk kita diskusikan.
Tapi paling tidak perspektif dari Bang Adi Praitno dan juga Bang Gilbert Simanjuntak sangat menarik.
Mudah mudahan juga bisa memberikan tambahan perspektif bagi masyarakat yang menonton ini.
Karena juga pertemuan ini memang benar benar menyita perhatian yang cukup besar.
Terima kasih banyak Bang Gilbert Simanjuntak, Bang Adi Praetno, terima kasih banyak. Selamat malam, sehat selalu.
Ganjar Pranowo, Prabowo Subianto, dan Anies Baswedan menjadi tiga nama kandidat kuat Capres 2024.
Dalam survei yang baru dikeluarkan.
Oleh Carta Politika dan Indikator Politik Indonesia.
Kami akan segera kembali.